Dalam catatan KPAI, sepanjang 2018 saja sudah ada 23 kasus kekerasan terhadap anak dengan korban meninggal hingga 16 anak.
Dan 44% pelakunya adalah ibu kandung.
Ya, lalu bagaimana sebaiknya peran orang tua tunggal dalam menangani tekanan psikologis yang dialami?
Sudah hadir di studio saat ini ada Mbak Heni. Mbak Heni adalah Sekjen Lembaga Perlindungan Anak Indonesia.
Selamat pagi, Kak Heni.
Selamat pagi Mas Prabu, selamat pagi Mbak Hanum.
Kita mengikuti kasus yang kemarin ya, Kak Heni.
Ya, maksudnya ini kasus yang sangat viral sekali begitu, meninggalnya bayi Kalista ini betul-betul membuat kita apa ya merasa sangat berduka begitu kan.
Lalu kemudian ada statement, walaupun juga sekarang sudah direvisi ya, bahwa kasus ini akan bukan diabaikan sebetulnya, tetapi lebih kepada mengangkat sang ibu sakit jiwa begitu, sehingga tidak perlu ditahan.
Kira-kira dari pandangan Kak Henny sendiri.
Seperti apa ya?
Kebetulan hari Rabu ini kami akan memberikan saran dan masukan berurun rembuk dengan Polres Kerawang.
Karena sebagaimana kita ketahui bahwa Kapolres menyatakan bahwa ini akan melakukan terobosan hukum.
Artinya kasus ini akan diselesaikan di luar pengadilan.
Tentu saja LPAI tidak menyarankan ini.
Kita tetap mengharapkan bahwa proses hukum tetap berjalan.
Proses hukum bagi S, orang tua dari Kalista ini tentunya akan memunculkan beragam faktor efek kepada S tentunya ya.
Ada pertama tuh efek jera langsung terhadap dirinya bahwa kita berharap dengan proses hukum berlangsung nanti akan ada rasa bersalah dan dia tidak akan melakukan kekerasan terhadap anak yang lagi kelak kalau mungkin nanti punya.
Yang kedua adalah efek tak langsung, bisa disebut juga dengan efek tangkal, bahwa masyarakat melihat, oh proses ini berjalan dengan baik, proses hukum ini berjalan dengan baik.
Sehingga awas kalau kita melakukan ini nanti kita kan seperti S juga.
Jadi memberikan edukasi ke masyarakat untuk tidak melakukan hal yang sama.
Kemarin kita sempat berbincang dengan Bapak Kapolres dan mengatakan bahwa beberapa faktor yang menjadi pertimbangan adalah yang pertama tekanan psikologis yang dialami oleh S tadi itu ya.
Dengan tidak memiliki pekerjaan, kemudian juga ditinggalkan oleh suami.
Sehingga itulah yang membuat mengapa perlakuan kekerasan itu terjadi gitu kepada Kalista.
Apakah ini sesuatu yang bisa kita maklumi ya, sehingga kalau ada tekanan psikologis artinya itu bisa jadi wajar terjadi begitu, atau bagaimana menurut Ibu?
Tekanan psikologis ataupun kesulitan ekonomi bukanlah faktor untuk menggugurkan.
Proses hukum tetap dilaksanakan begitu.
Ini tentu saja akan membuat kerancuan di masyarakat, atau bisa saja masyarakat berkata atau berasumsi bahwa kalau seandainya memang melakukan kekerasan dan ada dispensasi hukum kepada masyarakat tertentu.
Kalau proses hukum ini tidak dilakukan begitu.
Jadi kami berharap proses ini tetap dilakukan supaya apa?
Supaya tidak ada dispensasi.
Hukum yang nanti bisa diasumsikan oleh masyarakat begitu.
Jadi mungkin nanti masyarakat tanggapannya menurut LPAI akan merasa, oh nyiksa anak nggak apa-apa kok, orang kita ada gangguan jiwa bilang aja nanti kita nggak sehat gitu ya.
Tapi ini LPAI sebagai pihak yang jelas-jelas kontra dengan keputusan, maksud saya dengan statement yang diambil oleh pihak Kapolres dari Karawang ini yang mengatakan bahwa akan melakukan jalur di luar pengadilan begitu.
Namun dari kasus-kasus yang sudah pernah ditangani oleh LPAI terkait dengan penyiksaan anak yang dilakukan oleh orang tua kandung terutama ibu.
Apa sih Kak Heni langkah-langkah konkret yang sudah dilakukan untuk misalnya meminimalisir hal ini untuk terjadi, ataupun kalau memang sudah terjadi, LPAI membuat bantuan seperti apa begitu?
Iya, kami memang kerap menangani kasus yang hampir sama dan terus kami mengawal hingga proses hukum berujung pada pemidanaan.
Kepada pelaku, karena kami tidak ingin bahwa kelakuan-kelakuan kekerasan terhadap anak itu seolah-olah boleh dan seolah masyarakat atau lembaga membiarkan itu terjadi.
Jadi kami mengawal hingga proses hukum itu sampai pada puncaknya itu penentuan daripada berapa lama dia akan mendekam di penjara begitu.
Jadi kami mengawal sampai situ. Kemudian.
Untuk membuat, artinya gini, kekerasan itu terjadi di mana saja. Ya, faktanya kekerasan banyak terjadi di rumah dan ironisnya yang melakukan adalah orang tua.
Ini yang tentu saja membuat kita semua prihatin.
Salah satu upaya yang dilakukan oleh LPAI untuk meminimalisir kejadian ini adalah dengan mengajak peran serta masyarakat mengawasi anak-anak.
Tidak hanya anak-anak mereka di rumah.
Tetapi anak-anak di
Sekeliling mereka.
Kami membentuk seksi perlindungan anak tingkat RT RW.
Untuk mendorong peran serta masyarakat menjadi bagian penting dalam melindungi anak-anak di Indonesia.
Kalau misalnya ada pengurus RT kemudian ada seksi perlindungan anak di situ, orang nggak lagi jauh untuk melapor.
Kemudian kalau ada kejadian-kejadian misalnya, kok anak di sebelah saya tuh nangis terus setiap jam ini.
Setiap ayahnya pulang atau setiap ibunya pulang, itu kan akan segera terdeteksi.
Jadi masyarakat tahu dan nggak jauh harus ke polisi jauh.
Kemudian nanti harus bertele-tele misalnya.
Takut nanti ditanya-tanya dan lama.
Tapi kalau seksi perlindungan anak itu ada di tingkat RT, kami berharap peran serta masyarakat dalam melindungi anak-anak Indonesia lebih besar.
Dan bisa menekan angka.
Masalahnya adalah satu, saya tidak yakin bahwa sekarang di semua RT sudah ada itu ya.
Yang kedua juga saya tidak yakin bahwa.
Masyarakat sudah tahu bahwa ada seksi itu.
Dan yang ketiganya sekarang ini masyarakat kita lagi terkena penyakit cuek begitu, Mbak.
Melihat adanya kasus kekerasan.
Sebetulnya kan kita bisa melihat dari awal.
Tapi kita abai dan bilang, ah, itu bukan urusan saya, itu urusan Apatis ya.
Justru salah satu tugas kami adalah sosialisasi.
Memberikan edukasi ke masyarakat bahwa di dalam amanah Undang-Undang 35 2014 itu termaktub di situ bahwa peran serta masyarakat itu.
Menjadi bagian penting di dalam perlindungan anak.
Dan apabila masyarakat melihat, mendengar perlakuan kekerasan terhadap anak dan mendiamkan itu, hal itu terjadi.
Maka ada sanksi hukum yang harus diterima oleh masyarakat.
Sekarang kan itu belum terjadi ya.
Sudah ada belum kasus hukumnya bahwa yang abai itu kena hukum gitu?
Memang belum, tetapi sosialisasi ini terus dilakukan.
Artinya kita menguatkan para aparat penegak hukum untuk bisa melakukan itu.
Contoh yang paling sederhana misalnya kasus Angeline saja.
Guru sudah tahu bahwa ada lebam, kemudian ada luka-luka di kepala.
Kemudian kasus anak yang meninggal di sebuah rumah petak karena dijerat tali oleh ibunya, itu kan dekat dengan tetangga begitu.
Artinya memang tetangga masyarakatnya harus diedukasi bahwa ada undang-undang.
Kalau Anda membiarkan, dan itu kami lakukan terus-menerus.
Sosialisasi itu ke masyarakat.
Kami mendorong terus peran serta mereka untuk menjadi bagian penting.
Karena kita melihat kekerasan terhadap anak seperti fenomena gunung es.
Jadi memang yang kelihatan di permukaan itu hanya sedikit.
Tetapi di bawah itu banyak sekali terjadi.
Begitu. Oke, Kak Heni, kalau membicarakan tadi Kak Heni sempat menyinggung.
Prabu juga menyebutkan bahwa apatisnya masyarakat kita sekarang yang seakan tidak peduli.
Karena merasa mendidik anak itu adalah urusan orang tua masing-masing.
Tapi sekarang yang kita hadapi di masyarakat kita adalah stigma itu yang mengatakan bahwa mengurus anak itu.
Saya orang tuanya, dan akhirnya tetangga juga nggak bisa melakukan apa pun.
Edukasi itu sebetulnya akan lebih susah untuk dilakukan untuk orang-orang yang masih memiliki pemikiran seperti ini.
Bagaimana langkah konkret sebaiknya nggak hanya dari LPAI,
Mungkin juga ini sekalian kita mengedukasi masyarakat dan juga diri kita sendiri.
Orang yang terdekat dengan mungkin tetangga kita, kita tahu ada kejadian anak kecil yang sedang disiksa oleh orang tuanya begitu.
Apa yang sebaiknya bisa kita lakukan tanpa menyinggung si orang tua ini?
Iya, pertama memang betul sekali bahwa ada ketidakpedulian masyarakat.
Bahwa mereka kontrak kolektif ini harus dibangun terus.
Bahwa kalau kejadian di tetangga nggak apa-apa kita ikut campur.
Bahwa bukan lagi, ah saya nggak enak itu urusan rumah tangga.
Urusan kekerasan terhadap anak dari tetangga saya adalah urusan dia.
Nah, itu yang terus menerus.
Memang butuh waktu, Mbak Hanum.
Tidak, artinya kita beberapa kali edukasi 1 tahun, 2 tahun.
Kalau kita melihat.

Undang-Undang Perlindungan Anak itu lahir 2002.
Tetapi masyarakat belum sepenuhnya memahami apa yang ada di dalam undang-undang tersebut.
Jadi waktunya sudah cukup panjang.
Jadi memang kami lembaga-lembaga seperti LPAI terus menerus melakukan edukasi itu ke masyarakat.
Agar ada pepatah kan butuh orang sekampung untuk melindungi anak-anak.
Jadi bukan hanya orang tua dilalah, apalagi dilalah orang tua banyak melakukan kekerasan.
Tanpa mereka sadari.
Membentak, kemudian memukul, menjewer, mencubit, itu kan sebenarnya juga sudah melanggar begitu.
Semuanya pasti dalam upaya untuk mendisiplinkan anak, untuk membuat anak lebih baik.
Tetapi yang dilakukan cara caranya adalah bertentangan dengan undang-undang begitu.
Baik, kali ini kita jeda dulu dan juga pemirsa jangan ke mana-mana.
Kami masih akan terus ya berbincang mengenai hal ini sesaat lagi.
Pembahasan bahwa itu karena tekanan psikologis gitu kan.
Saya mau tanya juga nih sama Mas Ayu, tentu dalam mendidik anak itu kan pasti kita pernah emosional.
Punya masalah berat gitu ya.
Apa yang dilakukan sama Mas Ayu ketika itu terjadi pada Mas Ayu dan tidak menyalurkan pada anak, itu apa yang dilakukan biasanya?
Biasanya aku menyendiri.
Kalau aku pergi keluar.
Karena lebih baik seperti itu gitu.
Kecuali kalau misalkan aku ada di rumah pasti dia kena sasaran gitu kan.
Kena sasaran mau nggak mau gitu, namanya ibu gitu.
Tapi at the end aku pasti selalu meminta maaf.
Maaf ya tadi aku begini.
Makanya kamu jangan begini.
Akunya lagi pusing kayak gitu-gitu.
Jadi aku menjelaskan ke anakku secara dewasa juga.
Jadi malah diajak ngomong, dikasih tahu juga bahwa kita lagi ada masalah.
Minta ngerti juga kayak gitu ya.
Diajak memiliki pikiran seperti orang dewasa begitu ya.
Tapi Ayu, kalau berbicara mengenai tindakan preventif ataupun pencegahan.
Misalnya udah emosi banget gitu.
Sampai akhirnya kasus-kasus seperti bayi Kalista ini muncul begitu.
Apa sih, Ayu, yang harus dilakukan begitu?
Kalau sudah tidak bisa mengendalikan dan harus ada menghadapi situasi itu begitu.
Aduh, nauzubillah min dzalik ya.
Zikir aja udah.
Karena kan kita nggak mungkin ya bisa.
Ya pasti adalah orang tua tuh di saat-saat ketika memang masalahnya sangat berat gitu.
Dan anak-anak tiba-tiba kan nerima, loh ini kok orang tua saya marah-marah gitu kan.
Nggak ngerti gitu.
Biasanya kayak gimana tuh, Kak Heni?
Saya sih lihat apa yang dilakukan oleh Mbak Masayu hal yang baik ya.
Karena daripada anak jadi korban, lebih baik kita pergi dulu nih.
Menghindar dari anak-anak begitu kan.
Nah, kebanyakan kasus-kasus yang terjadi di masyarakat itu kan juga.
Karena relasi antara suami istri tidak baik, istri tidak berani untuk marah sama suami, yang jadi sasaran siapa?
Dan itu sering sekali.
Sampai ada anak disetrika, kemudian anak dibotakin kepalanya dan sebagainya.
Itu kan karena ketakutan dia.
Dia sebenarnya kecewa sama suaminya.
Karena relasi yang buruk dengan suami, akhirnya anak jadi korban.
Yang dilakukan Mbak Masayu luar biasa.
Jadi memang hindari dulu.
Bahkan kalau ibu-ibu yang bekerja atau bapak yang bekerja ini.
Tahu kan capek sekali ya.
Jadi kalau udah mau ketemu anak, berhenti dulu deh beberapa saat gitu di mobil.
Atau cari makanan dulu, cari es krim gitu yang membuat dopamin kita.
ngopi dulu sebentar
Jadi perasaan kita lebih rileks dan senang.
Nah, pada saat anak, "Bunda, apa kamu capek, aku mau ini, aku mau ini."
Kita sudah biasa gitu.
Kita sudah nggak lagi dalam kondisi yang stres karena pekerjaan di kantor tadi. Itu.
Itu juga salah satu hal yang kami sarankan untuk para
Orang tua yang bekerja.
Jadi saya yakin bahwa orang tua yang bekerja lelah, kemudian belum lagi menempuh perjalanan yang macet.
Terus ketika anak merengek gitu ya.
Ketika anak merengek.
Terus sekali apa sih gitu.
Akhirnya yang ada kan, apa sih kamu ganggu-ganggu.
Mama capek tahu nggak gitu.
Akhirnya yang muncul.
Sering kan kayak gitu ya?
Tapi alhamdulillahnya gitu.
Untungnya anakku mengerti kalau misalkan kayak aku lagi capek.
Aku selalu bilang, aku lagi capek ya.
Aku nggak mau diganggu.
Dia langsung keluar kamar, dia main.
Udah ngerti ya.
Tapi bikin anak bisa ngerti kayak gitu tuh gimana tuh awalnya?
Susah sih semenjak aku jadi single parent.
Jadi single parent, mungkin dia ngelihat ibunya kayak gimana ya.
Kalau dibilang lebih jadi banyak diem, jarang jarang di rumah.
Itu kan anak juga otomatis karena aku ASI 3 tahun gitu kan.
Tuh Bondingnya.
Itu kenceng banget gitu.
Nah, Ayu, kalau kita kembali lagi ke kasus bayi Kalista.
Bulan disiksa oleh ibu kandungnya dan akhirnya bayi Kalista meninggal dunia.
Ayu melihat hal ini sebagai seorang figur single parent yang tentunya bukan keinginan Ayu.
Kami yakini dan semua single parent di dunia ini untuk menjadi sendiri merawat anak bukan keinginan pribadi begitu.
Ayu melihat kasus ini seperti apa?
Yang pasti aku sih sedih, sedih banget ya gitu.
Namanya anak kecil gitu, anak bayi, apalagi masih 15 bulan ya gitu.
Maksudnya yang tidak tahu apa-apa dan pastikan aku juga pernah mengalami anakku umur 15 bulan di mana yang nangis, yang kita nggak tahu sebabnya apa gitu.
Seharusnya sih ibunya lebih jauh lebih sabar seharusnya.
Apa pun keadaannya kalau menurut aku gitu.
Karena kalau aku sendiri semenjak aku punya anak,
Aku menjadi jauh lebih sabar karena aku tahu anak ini nggak akan bisa ngomong apa yang terjadi sama dia gitu.
Sekarang ini juga masalahnya gini juga kayak nih, apa namanya, orang tua itu ya masih tabu untuk mengkonsultasikan masalah-masalah kejiwaan ketika lagi stres kepada orang lain.
Karena berpikirnya kalau misalnya ngomongin tentang stres itu depresi, depresi itu negatif gitu ya. Padahal kan itu harus dikeluarkan gitu.

Stigma bahwa kalau Anda pergi atau curhat kepada apa ya, konseling jiwa gitu ya.
Itu tuh hal yang biasa gitu.
Ya, itu memang butuh waktu ya, Mas, ya.
Sampai saat ini pun di tengah masyarakat yang sudah lebih melek pengetahuan itu masih terjadi.
Masih sering diucapkan.
Image-nya udah seperti
Iya. Pride sendiri. Emang gue gila gitu kali ya.
Aku sendiri aku pernah gitu.
Aku pernah kok datang ke kayak ke hipnoterapi itu dan itu sangat helping gitu.
Nah, tapi mungkin ini juga kita sepertinya dari semua yang sudah kita bicarakan hari ini, mungkin Kak Heni bisa memberikan tips dan juga Ayu bisa memberikan tips.
Apa sih sebetulnya yang harus dipersiapkan seseorang ketika sudah memutuskan untuk menjadi seorang orang tua begitu?
Apakah baru akan menikah ataupun memutuskan untuk hamil dan punya anak begitu.
Gini, tidak ada sekolah untuk menjadi orang tua.
Kita mengadopsi apa yang dilakukan orang tua kita.
Kemudian karena kita adalah masyarakat yang lebih terbuka, lebih aware tentang pendidikan anak, maka kita baca begitu.
Tapi kalau yang dekade yang sebelumnya pastinya mereka ya udah niru aja dulu, kalau ibu saya anaknya nakal saya dicubit, ya saya juga sekarang lakukan itu gitu kan.
Karena nggak ada sekolah menjadi orang tua yang baik.
Ini memang dibutuhkan semangat bersama-sama para orang tua bahwa kesadaran akan pentingnya mendidik anak sejak kecil sudah membiasakan komunikasi seperti yang dilakukan oleh Mbak Masayu.
Jadi kadang-kadang kita tidak menyadari bahwa anak itu bisa loh diajak komunikasi.
Anak-anak bisa diajak untuk membuat aturan bersama di rumah gitu.
Kan kita ingin menerapkan disiplin.
Kalau penerapan disiplin itu selalu melulu dari orang tua.
Anak tidak merasa terlibat, mulailah libatkan anak-anak.
Nanti kalau sekolah setengah jam sebelumnya harus sudah bangun.
Habis bangun lakukan ini, lakukan ini.
Tip begitu ya.
Tertib, kemudian khususnya nonton TV ya.
Jangan gadget dipikirin, kitanya main gadget lagi.
Tapi maksudnya kalau misalkan anak aku sendiri gitu kan.
Mau dia ngeliat aku main gadget walaupun dianya tidak boleh.
Dia kalau untuk weekdays, hari sekolah, itu aku tarik gadgetnya.
Jadi ketika hari Jumat sore setelah dia pulang sekolah, baru aku kasih.
Oke, itu jadi semuanya based on agreement ya.
MOU, Iya, Ada ada perjanjian.
Oke, makasih banyak nih Kak Eni dan juga Mas Ayu sudah datang ya ke Good Morning.
Semoga juga ini menjadi perbincangan yang apa ya, enlightening ya untuk orang tua yang ada di Indonesia.
Dan anak-anak kita jadi semakin tentunya anak-anak hebat ya.
Nah, sekali stop kekerasan terhadap anak, jangan pernah lakukan lagi ya.